Tahukah Anda cuitan pertama pendiri Twitter Jack Dorsey yang satu ini?
Ini berhasil dibeli seharga 2,5 juta dolar Amerika Serikat atau setara dengan 385 miliar rupiah.
Nah, kalau cuplikan video pemain basket NBA, LeBron James yang satu ini.
Ini juga berhasil dijual seharga 200 ribu dolar Amerika Serikat atau setara dengan 2,8 miliar rupiah.
Kok bisa ya? Iya bisa, karena dibelinya bukan pakai duit rupiah seperti yang ada di dompet kita.
Dibelinya pakai token digital dengan nama Non-Fungible Token.
Belakangan ini, jagat digital sedang ramai membahas transaksi menggunakan NFT.
NFT atau non-fungible token berbeda dengan cryptocurrency biasa seperti Bitcoin.
Non-fungible token adalah sebutan bagi token yang tidak bisa digantikan dengan token lainnya.
Jika di dunia nyata, Bitcoin bisa dianalogikan sebagai mata uang.
Di mana satu Bitcoin dengan Bitcoin lainnya memiliki nilai tukar yang sama.
Sedangkan NFT adalah bukti atau sertifikat kepemilikan atas benda atau barang yang eksklusif.
Bisa berupa karya seni, meme, atau item-item dalam game.
Kalau saya berusaha menganalogikan yang terjadi di dunia NFT.
Itu sangat mirip dengan apa yang terjadi di dunia.
seni, di dunia lukisan.
Pada saat kita membeli sebuah karya seni.
Kadang-kadang kita akan berpikir untuk menjualnya kembali.
Tentunya kita waktu menjualnya kembali kan kita mengasetnya di harga lebih tinggi ya.
Nah, di situ nanti terjadi capital gain.
Nah, tapi kalau kita bicara mengenai NFT ini,
Masih cenderung sangat baru sih dibandingkan fungible token yang sudah dari tahun 2009.
Untuk dapat bertransaksi menggunakan NFT,
Pengguna terlebih dahulu harus memilih blockchain yang diinginkan.
Ethereum saat ini adalah layanan blockchain yang paling banyak digunakan.
Selanjutnya, tentukan layanan dompet yang kompatibel.
Misalnya MetaMask, Trust Wallet, atau Coinbase Wallet.
Untuk bertransaksi, Anda bisa login ke marketplace atau pasar utama seperti OpenSea, Rarible, Zora, atau yang lainnya.
Transaksi akan dilakukan dengan sistem lelang.
Meski relatif baru, namun bertransaksi barang digital menggunakan NFT memiliki kelebihan dan kekurangannya sendiri.
Dari segi kelebihannya, barang-barang yang dijual melalui marketplace NFT ini dianggap lebih unik dan menarik.
Sehingga kalau dijual kembali ini nanti bisa memperoleh cuan.
Yang kedua, NFT ini satu dengan yang lainnya memiliki karakteristiknya masing-masing.
Sehingga tidak dapat dipalsukan, tidak dapat direplikasi, dan tidak dapat diduplikasi.
Yang ketiga, barang-barang yang dijual belikan menggunakan NFT.
Walaupun telah dijual kembali, riwayat kepemilikannya akan terus tercatat di dalam blockchain.
Namun dari segi kekurangannya, jika dibandingkan dengan cryptocurrency lainnya,
Trading menggunakan NFT peminatnya ini masih sangat sedikit.
Yang kedua, barang-barang yang dijual di marketplace NFT ini biasanya overvalue jika dibandingkan dengan kegunaan atau utilitasnya.
Dan yang ketiga, iklim trading menggunakan NFT di Indonesia.
Di kalangan pemain aset digital di Indonesia, NFT sudah dikenal banyak orang.
Namun masih jarang yang menggunakan. Pernah dengar juga waktu itu salah satu tweetnya Elon Musk.
Pertama kali koin NFT booming di beberapa bulan lalu.
Elon Musk tuh sempat nge-tweet gitu. Salah satunya dia nge-tweet karya.
Menggunakan teknologi NFT tersebut.
Dari situlah aku tahu tentang NFT.
Kalau untuk join sih enggak, tapi aku pernah main gamesnya.
Main gamesnya ada salah satu games yang dia nge-support dengan koin dari NFT tersebut.
Salah satu gamesnya adalah kalau misalnya masnya mau coba cari atau mau coba main.
Itu ada namanya Decentraland.
Kalau untuk jual atau beli belum, tapi saya lagi beli koin itu.
Tapi koin itu tuh lagi dikembangkan gitu loh.
Dan itu bulan Juni sih kemungkinannya bakal rilis kayak semacam sosial media.
Yang di mana kita bisa upload foto, terus itu nanti bisa dipatenin foto kita.
Terus ada orang yang bisa beli foto kita atau bisa kita bisa jual foto kita kayak gitu sih.
Menarik sih, soalnya jadi jatuhnya kita punya foto juga nggak disalahgunain.
Terus habis itu kita bisa menjual foto kita sendiri, terus bisa cari cuan juga.
Hadirnya non-fungible token.
Sebagai aset digital yang baru, diharapkan bisa mempermudah seniman.
Atau kreator digital untuk menjajakan karyanya.
Selain itu, transaksi menggunakan NFT di pasar digital.
Diharapkan bisa menambah kesadaran masyarakat Indonesia.
Tentang hak atas kekayaan intelektual.
Satrio Adi, Indra Setiawan, Jakarta.